Yang sedang menjadi perbincangan hangat dan juga pro kontra di tengah masyarakat DKI Jakarta adalah
Bagaimana wacana atau kebijakan baru dari Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Yang berencana untuk membuat fasilitas pedestrian light control atau pelican crossing.
Di kawasan Bundaran Hotel Indonesia di Jakarta.
Nah, Pelican Crossing ini akan digunakan untuk sementara waktu.
Sampai dengan menunggu penyeberangan bawah tanah rampung.
Nah, pengamat transportasi menilai katanya ada yang salah kaprah nih.
Terkait dengan kebijakan ini?
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan berencana membuat fasilitas pedestrian light control.
Atau pelican crossing untuk mengganti jembatan penyeberangan orang.
Di kawasan Bundaran HI Jakarta.
Pelican Crossing akan digunakan sementara menunggu jalur penyeberangan bawah tanah rampung.
JPO yang saat ini digunakan akan segera dibongkar.
Pernyataan ini disampaikan oleh Anies pada 24 Juli 2018.
Sekarang ada, itu sedang dalam proses untuk tidak lagi menggunakan JPO, tapi kita akan menggunakan penyeberangan di jalan atau pelikan crossing.
Yang akan segera dibangun begitu jembatan penyeberangannya turun.
Ini digunakan memudahkan bagi warga, terutama yang memiliki kebutuhan khusus.
Baik ibu mengandung, orang tua, penyandang disabilitas, ataupun difabel.
Terus yang kedua juga ini mengembalikan posisi patung Selamat Datang.
Seperti ketika tahun 62 dulu dibangun.
Pelican Crossing adalah fasilitas penyeberangan untuk pejalan kaki.
Fasilitas ini menggunakan lampu lalu lintas pada kedua sisi jalannya.
Untuk menyeberang, pengguna jalan.
Harus menekan tombol yang disediakan.
Pengguna jalan menyeberang saat lampu hijau menyala dalam batas waktu tertentu.
Biasanya 30 sampai dengan 45 detik.
Dikutip dari cnnindonesia.com, pengamat transportasi Joko Setiawarno menilai,
Ada yang salah kaprah dalam rencana pembongkaran JPO dan penyediaan pelikan crossing.
Menurutnya, JPU itu sendiri dibangun untuk dipakai sementara.
Yakni hingga jalur penyeberangan bawah tanah dan MRT.
Arti rampung.
jokow juga menilai
Akan dibongkar sekalipun tidak diperintahkan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Joko menambahkan, di kawasan sepadat Bundaran HI,
Pelican Crossing tidak tepat dijadikan pengganti JPO.
Untuk membuat Pelican Crossing diperlukan survei dan perhitungan.
Misalnya, perbandingan jumlah pengendara dan pejalan kaki.
Pelican crossing biasanya dibuat di wilayah dengan jumlah pejalan kaki yang lebih banyak.
Untuk penyediaan pelican crossing.
Anies Baswedan akan menggelontorkan dana sebanyak

Pembuatan fasilitas ini akan diserahkan kepada Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Sedangkan pembongkaran JPO akan dilakukan oleh PT MRT.
Selain di Bundaran HI, Pelican Crossing akan dibangun di dekat Bundaran Indosat.
Kemudian yang menjadi pertanyaan, sepenting apa sih atau seberapa besar
Urgensi menghadirkan Pelican Crossing ini di tengah
Kalau kita lihat atau Anda juga sudah warawiri di sekitaran Bundaran Hotel Indonesia.
Kan sudah ada dibangun JPO.
Atau jembatan penyeberangan orang di sana.
Kita akan bahas malam hari ini bersama pengamat transportasi.
Ada Pak Joko Setijowarno.
Pak Joko, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Fani.
Sebelum kita ke seberapa penting, Anda melihat seberapa besar sebenarnya efektivitas Pelican Crossing ini?
Dengan kehadirannya di tengah Bundaran Hotel Indonesia.
Yang notabene adalah menjadi tempat terpadat.
Khususnya di jam-jam sibuk pagi dan juga sore atau menjelang malam hari.
Ini efektivitasnya benarkah ini akan tidak berdampak sekali pada kemacetan?
Atau justru.
Anda menilai sebaliknya?
Ya, dulu yang dekat situ tuh kalau saya salah ada JPO juga.
Cuman persoalannya kan yang dibuat sekarang JPU itu hanya temporary aja.
Ketika ada pembangunan MRT.
Karena di bawah itu ada stasiun.
Sehingga nantinya kalau itu stasiun sudah selesai.
Dan saya yakin di situ nanti ada penyeberangan di bawah juga.
Yang menghubungkan antara gedung sebelahnya seberangnya itu.
Itu jauh lebih efektif sebenarnya.
Jadi secara otomatis kalau itu sudah selesai.
Ya JPO itu memang karena temporary akan dihilangkan.
Oke, di beberapa tempat di Jakarta sebenarnya kan juga sudah ada kehadiran Pelican Crossing ini kan ya, Pak Joko ya?
Oke, Anda melihatnya seperti apa? Memang.
Memang sudah saatnya atau ini memang sudah waktunya kita menggunakan Pelican Crossing ini?
Tidak menggunakan JPO lagi.
Atau kalau di kawasan tersebut di Bundaran Hotel Indonesia di sekitaran Thamrin ini kayaknya belum cocok.
Atau kita masih bisa menggunakan JPO kok?
Jadi kalau di sepanjang Sudirman Tamrin itu memang arus lalu lintas kan cukup tinggi.
Beda halnya ketika dipasang di depan balai kota.
Ada RT karena orang penyeberang jalannya cukup banyak.
Itu pelican crossing juga.
Kalau kita lihat sederhana yang ada di Jakarta ya.
Selain di Bogor juga ada dekat Istana Bogor itu ada dua gitu ya.
Namun kalau itu ditempatkan di seputaran apa?
Nanti bundaran itu saya khawatirnya itu nanti antriannya begitu panjang.
Ya, jadi sangat mengganggu sekali untuk arus lalu lintas yang ada di sana.
Jadi harus dihindari memang sepanjang Sudirman itu adanya orang yang menyeberangnya sebidang.
Jadi pilihannya dia buat JPO atau dia buat di bawah, jadi buat terowongan.
Oke, jadi ada pilihannya apakah akan menggunakan JPO atau di bawah terowongan tadi seperti yang Anda sampaikan. Ya.
Yang juga menjadi hitung-hitungan kan dengan dibangunnya sebelumnya.
Dibangunnya Pelican Crossing ini juga menggunakan biaya yang tidak sedikit ya.
Waktu itu dibangun oleh MRT, kemudian kalau nggak salah sekitaran 5 miliar rupiah.
Ini juga menjadi sesuatu yang wasted nggak sih kalau misalnya sekarang JPU-nya dihilangkan?
Saya pikir lebih baik nggak usah dihilangkan, tetap saja.
Nanti sebentar lagi MRT-nya kan mau berfungsi gitu kan.
Nah, otomatis kalau berfungsi kan orang bisa lewat di bawah itu.
Jadi kalau cuma menjelang Asian Games aja saya pikir ya enggak apa-apalah.
Nggak gitu urgent sekali gitu, daripada kita buang uang toh nanti nggak digunakan lagi kan.
Dan saya yakin tuh macetnya nanti panjang gitu.
Anda yakin sekali itu macetnya lebih panjang? Bundaran seperti itu. Hitung.
Hitungannya memang seperti apa sih Pak kalau misalnya di kawasan Bundaran HI ini?
Ya otomatis kan masih ada orang yang menyeberang.
Kalau ada yang menyeberang berarti kan ada kendaraan yang berhenti nanti di situ kan.
Nah, contohnya aja kalau yang di sepanjang itu.
Ada keluar masuk aja yang apa Kemenski itu ya.
Mortality itu juga sudah kadang-kadang dia hanya mengatur orang keluar masuk aja sudah antreannya cukup panjang.
Apalagi nanti akan ada kendaraan berhenti yang ada di situ.
Walaupun ada timernya ya Pak?
Ya, itu kan timernya cuma untuk mengatur orang biar lewat nggak terganggu aja.
Tapi saya yang khawatirnya lagi kadang-kadang itu sepeda motor yang sering kebablasan itu.
Kalau mobil berhenti macet.
Kalau sepeda motor ini seperti apa.
Jadi sebaiknya ya udahlah tunggu aja sebentar.
Nantinya berfungsi, ya itu akan hilang sendirinya nantinya.
Daripada membuat cuma sebentar nggak dipakai lagi kan.
Oke, ada hal lain tidak yang harus lebih menjadi concern atau kekhawatiran kita? Kan
Sebenarnya kan tujuannya dengan dihadirkannya Pelican Crossing ini.
Salah satunya atau tujuan utamanya adalah memuliakan para pejalan kaki di luar sana.
Untuk mendapatkan hak-hak mereka sebagai pejalan kaki.
Nah, kalau misalnya kita kembali ke tujuan mulia itu.
Anda melihatnya apakah para pejalan kaki yang ada di Jakarta ini memang haknya sudah terpenuhi dengan baik?
Ya, kalau secara keseluruhan sebenarnya saat ini pejalan kaki fasilitasnya sudah bagus.
Cuman di beberapa tempat yang dulunya itu cukup steril sekarang terganggu.
Ya kan munculnya PKL PKL seperti itu kan sangat mengganggu sekali.
apalagi yang berada di luar sana

apalagi yang berada di luar sana
Disabilitas.
Itu kan dia punya alur juga banyak ditutupi oleh PKL PKL.
Nah, itu yang sebenarnya harus dihilangkan.
Sayang kan Jakarta sekarang.
Kalau saya lihat pedestriannya sudah jauh lebih baik lah.
Ketimbang dulu-dulu ya.
Nah, akan lebar-lebar makin lebar.
Dan ini kan kesempatan sebenarnya untuk makin banyak orang menggunakan.
Apa mau berjalan kaki?
Tidak harus menggunakan sepeda motor.
Atau kendaraan bermotor lainnya.
Karena kan ini targetnya kan untuk menghadirkan Pelican Crossing ini.
Hanya tinggal beberapa minggu ke depan.
Kita akan lihat apakah memang betul untuk memuliakan pejalan kaki.
Tidak akan ada apa justru efeknya atau berdampak pada kemacetan yang semakin panjang atau tidak ya.
Terima kasih Pak Joko Setijowarno, pengamat transportasi.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Seperti biasa kita akan lihat dari tagar.
JPO, kata apa saja yang dicuitkan netizen melalui data ontologi.
Yang berhasil dikurasi oleh tim dari Transmedia Sosial.
Seperti biasa dari tagar JPO akan ada kata-kata yang kira-kira paling banyak.
Atau paling sering dicuitkan oleh netizen.
Kata-kata yang pertama tentu ada Pelikan terkait dengan pembangunan.
Atau rencana pembangunan didirikannya Pelican Crossing.
Di sekitaran kawasan Bundaran Hotel Indonesia.
Kemudian bongkar, oke kalau ngomongin bongkar berarti kurang lebih banyak sekali ya netizen.
Atau mungkin netizen yang sebagian besar ini khususnya datang dari Jakarta.
Yang kayaknya nggak setuju kalau misalnya dihadirkannya Pelican Crossing ini.
Atau mungkin justru balik ya, bongkar maksudnya bongkar JPO juga.
Lalu berikut ada kata anggaran karena memang Pelican Crossing ini.
Dengan didirikannya Pelican Crossing memakan biaya kurang lebih sekitar 100 juta rupiah.
Sementara itu ada JPO yang sudah lebih berdiri dulu dan juga masih bisa digunakan.
Anggarannya jauh lebih besar, 5
walaupun itu juga bisa digunakan jadi agak sayang kalau misalnya jpo nya tiba tiba hilang
Walaupun ujung-ujungnya nantinya juga tidak akan digunakan ya.
Kemudian ada kata-kata lain yang juga terkait dengan tagar JPO ini.
Ada underpass, kemudian manajemen, pejalan, dan juga fungsi.
Kita akan tutup data ontologinya, kita akan lihat komentar kurasi dari netizen.
Terkait dengan pembuatan Pelican Crossing.
Yang pertama dari Ciko Hakim.
Underpassnya dulu deh dibuat, baru jembatan penyeberangan orang yang dibongkar.
Jangan seperti kalang kabut begitu ya menghadapi Asian Games last minute nih.
Tarik nafas, buang pelan-pelan.
Lalu berikutnya @kristiadi.
Usul nih ke Pemprov DKI?
Sebelum JPO dibongkar, lebih baik Pelican Cross diuji coba dulu.
Gimana nanti dampaknya? Apakah ada sosialisasinya juga?
Kemudian uji cobanya itu yang dipertanyakan oleh warga Jakarta ya.
Kemudian berikutnya dari @naomichris.
Setuju JPO dirobohkan.
Pelican Crossing bagus agar pengendara belajar tertib berlalu lintas.
Dan terakhir @dadan_k.
Robohin terus bikin zebra cross Pelican.
Masalahnya orang Indonesia kalau naik mobil pasti nggak ngasih jalan tuh ke pejalan kaki.
Nah, kalau nggak bikin underground kayak di luar negeri, tapi kemahalan.
Jadinya pusing deh.
Kita akan tinggalkan bahasan terkait dengan JPO.
Kemudian Pelican Crossing, kita akan kembali dengan informasi yang juga menjadi kekhawatiran.